Sudah besar ya.
Tadi Mas Suha ngasih tahu.
Kalau Wairah datang.
Wasaum nitip kunci sama Ujang.
Wasaum ada di ladang.
Iya, Uak juga tahu.
Ronaldo juga ada di rumah, Wak.
Kenapa nggak dibawa tuh?
Nggak usah, nanti saja Uwa yang jemput.
Kasian kan kalau dibangunin sekarang.
Lagian Uak juga. Bagja.
Kalau kamu tidak mau menjual tanah kamu.
Kamu tanggung sendiri resikonya.
nah ini rumahnya
Ternyata rumah Neneng teh lumayan bagus.
Longsor membawa berkah.
Uang penggantian itu bagus.
Tapi si Idan suka lupa diri.
Iya, Kang Saum juga bilang begitu.
Ya udah atuh saya mau panggil.
Si Ujang ya.
Iya, terima kasih ya, Ha.
Kiosnya teh kecil.
Ada yang gede.
Di pasar Cinangneng.
Tapi harganya juga gede.
Waalaikumsalam. Kuncinya. Assalamualaikum Pak Ustadz.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Jak.
assalamualaikum pak ustadz
Off.
Apa kabar, Bu Guru?
Baik, Mak. Alhamdulillah.
Mak, saya ke sini mau membicarakan soal Edward.
Oh, boleh, boleh Bu Guru.
Silahkan duduk, mau di dalam atau di luar?
Di luar aja, Mak.
Mak ambil minum dulu ya.
Gak usah, Mak, gak usah.
Cuma air saja kok. Sebentar ya. Iya, Mak. Terima kasih ya, Mak. Ya.
Parkir dulu. Iya, Pak. Udah lama, Bu Guru?
Baru sebentar kok. Oh.
Bu Guru Yola mau ketemu saya?
Saya ke sini mau membicarakan soal Edward.
Oh, boleh, boleh, Bu Guru, boleh.
Tapi kalau anak saya itu anaknya agak tertutup, Bu.
Ya pendiem, susah diajak bicara.
Kalau ditanyain baru mau ngomong.
Ya, nama juga anak kecil ya, Bu ya.
Tapi itu dia, Bu, saya sebagai papinya juga sering nasihatin dia.
Kalau misalnya dia lagi ada masalah, papinya selalu nanya.
Ada apa, Ward? Tapi dia selalu aja ngambek.
Langsung lari ke warnet main game.
Dia tuh sepertinya memang butuh bimbingan bu guru.
Butuh perhatian dari Bu Guru Yola.
Emak yang lebih tahu soal Edward.
Iya, Mak, tapi kan Aceng juga harus tahu, Mak.
Jadi Aceng harus berbuat apa nanti, ngelakuin apa.
Aceh juga perlu tahu, Mak.
Gak usah cari muka di depan Ibu Guru Yola.
Emak sudah cerita semua kartu kamu.
Ayo, Mak, silahkan, Mak.
Silahkan diminum ya, Bu Guru.
Aceh ke dalam dulu ya.
Nanti kalau misalnya Ibu Yola mau pulang.
Panggil Aceng aja biar Aceng yang anter ya.
Gak usah, Pak Aceng, terima kasih.
Saya masih harus mampir ke semua rumah.
Ah, nggak apa-apa, Bu Guru, nggak apa-apa.
Ibu kan udah baik sama kita ya, Maya.
Di dalam aja, Mak.
Mau ditinggal dulu, mau ke pos dulu.
Aceng jalan, Mak.
ya makasih mak
ya makasih mak
Bye.
Masih ada.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Salam. Ujang.
Iya, Wak. Ini teh saha?
Tadi Mas Suha.
Ngasih tahu kalau.
Datang.
Kunci sama Ujang. Makasih atuh.
Wasaum ada di ladang, bantu-bantu Kang Kusoy.
Iya, Uak juga tahu.
Ronaldo juga ada di rumah, Wak.
Kenapa nggak dibawa tuh?
Nggak usah, nanti saja Uwa yang jemput.
Kasian kan kalau dibangunin sekarang lagi tidur.
Lagian Uak.